Pak RT, mendingan kita secepatnya nangkep Bu Rini.
Karena dia udah meneror kampung kita.
Iya, betul Pak RT.
Nya bener, bahaya ieu teh.
Ayo buruan yuk, yuk, yuk.
Ini supirnya mana? Ke mana?
Lagi ke kamar mandi, Pak RT.
Pak RT.

Supirnya ayo. Aing, aing. Naik.
belakang masih kuat
Makasih banyak nih, Bu Ranti.
Saya teh masih kesel loh sama Neng Rini.
Kok dia tega-teganya ya nipu saya sama anak-anak.
Padahal dia teh kan udah deket pisan sama saya sama keluarga.
Tapi sekarang kan kita jadi tahu.
Siapa dia sebenarnya, Bu Ranti.
Emang begitulah.
Itu dia ngambil jalan pintas.
Orang mau cepat kaya.
Udah pokoknya mah hati-hati ya, Bu.
Bu Ranti bagus deh yang ini.
Ini deh yang bagus nih.
Tinggal Bu Ranti nih yang belum ngambil.
Saya teh kan baru kelar cicilan.
tapi yang sekarang gicilnya enam kali banget
Ah, Bu Endang warisan geus banyak oge masih ngutang aja.
Bu Ranti kalau ngutang mah harus kudu ngutang.
Iya, malu atuh sama badan.
Badan aja gak dicicil.
Ranti ngomongin badan, saya kan jadi nggak.
Mudah-mudahan Burin cepat ketangkep ya.
Biar gak ada teror gasing tengkorak.
Dikejar sama anak tengkorak.
Ya. Atau Kak Bella pas jadi.
tadi aku lihat ada sentang korak
Tadi aku lihat gasing tengkorak.
Hasil tengkorak.
Kali salah lihat kali.
Enggak, aku jadi penasaran sama rumah itu.
Aku pengen tahu bener atau enggak yang aku lihat tadi.
Kali salah lihat kali.
Kak, kita pulang aja yuk.
Iya, serem tempat ini.
Kita pulang aja juga.
Aku gak mau ikut deh.
Aku setuju sama kamu.
Udah, ayo kita selidikin.
Udah, kita ke sana aja deh.
Benar aku bilang.
Itu kan gasing tengkorak yang selama ini neror kita.
Pasti tempat ini tempat persembunyian yang gasing tengkorak itu.
Udah cukup nih.
Kak, kita pulang aja yuk.
Apa mungkin Bu Rini sembunyi di sini juga?
Thank you.

Buruan kejar. Halo? Halo ya, kita lagi ngejar Bu Rini.
Bu Rini kaburnya pakai taksi.
Taksinya cepet banget, Ayah.
Kami lagi ngejar taksi sekarang.
Ayo cepetan datang ya, Ayah.
Cepetan datang ke sini ya.
Bang, cepetan bang. Iya, cepetan.
Barusan si Bella telepon saya.
Bella sama teman-teman yang lainnya.
Ngeliat Ibu Rini kabur pakai taksi.
Udah Pak RT.
Mendingan kita secepatnya.
Nangkep Bu Rini.
Karena dia udah meneror kampung kita.
Iya, betul Pak RT.
Ini supirnya mana?
Lagi ke kamar mandi, Pak RT.
Ya Pak RT aja.
Nanti kelamaan, Pak Rete.
Kalau nunggu supirnya.
Belakang masih muat. Ayo, ayo, ayo, ayo, pojok.
Pojok, pojok, belakang masih muat, belakang masih muat.

Kan saya belum masuk.
Gue terbangin nih.
Metik aja gue terbangin.
Taksinya mau mundur.
Aduh, ayah ke mana sih?
kok belum datang juga
kita turun turun turun
RT.
Alhamdulillah taksi.
Hei, turun, turun.
Bu Rini.
Turun minta didudut juga namanya we.
Saya benyeng nanti sanggulnya.
Eta si Ucup tengkorak keluar.
Jadi selama ini teh ini semua ulahnya Bu.
bukan bu rini
bukan bu rini
Ini.
bukan bu rini
Ternyata selama ini gasing tengkoraknya itu.
Ternyata nipu tuh.
Ibu lihat dulu perhiasannya.

Saya menukar perhiasan dagangan Rini dengan perhiasan palsu.
Yang membuat Bu Ranti marah karena merasa tertipu.

Aja membayar orang untuk menyamar jadi anak tengkorak.
Untuk meneror dan memfitnah Rini.
Rafa, main yuk.
Rafa, main yuk.
Rafa, main yuk.
Rafa, main yuk.
Agak.
Kakak Gasing.
Kita.
Iya.